Ratusan supporter The Jakmania berkumpul di kawasan Bundaran Hotel Indonesia Menteng,
Jakarta Pusat pada Senin dini hari. Sambil membakar flare, mereka bersorak memberikan
Dukungan ke klub kesayangannya, Persija. Tak hanya dari Jakarta, supporter yang datang juga berasal
Dari kota penyangga ibu kota. Mereka datang untuk memperingati hari ulang tahun klub.
Persija ke-94 yang jatuh pada hari ini 28 November 2022. Saya dari Bekasi. Oh, dari Bekasi. Iya. Emang sengaja datang jauh-jauh ke sini? Sengaja datang sini buat Persija. Jaya Raya selalu menang di Indonesia dan di Asia dan terus jaya selamanya dah.
Supporter ini sempat membuat arus lalu lintas di seputaran Bundaran HI mengalami kemacetan.
Sejumlah anggota kepolisian juga sempat kewalahan mengatur supporter yang tumpah ruah ke jalan. Namun
Arus lalu lintas kembali normal usai para supporter membubarkan diri. Eko Budi, Jakarta.